Ya, menjelang bulan Ramadan, sejumlah warga DKI Jakarta memanfaatkan libur nasional Hari Buruh untuk berziarah ke pemakaman.
Hal ini turut membawa rezeki bagi para penjaga makam yang merawat tempat peristirahatan terakhir kerabat tercinta para peziarah.
Sore ini Bambang mendatangi tempat pemakaman umum Jeruk Purut, Jakarta Selatan.
Bambang datang bersama istri, anak, dan cucu-cucunya khusus untuk nyekar makam mertuanya yang meninggal pada tahun 1993 dan 2006.
Sejak mereka meninggal, Bambang rutin mengunjungi makam mertuanya jelang bulan Ramadan.
Baginya, hal ini bukan hanya sebagai sebuah tradisi, tapi sebagai peringatan bahwa dirinya bisa dipanggil kapan saja oleh Yang Maha Kuasa.
Nah, ini adalah suatu pelajaran bagi kami untuk yang masih hidup.
Kita juga tidak bisa tahu kapan kita bisa dipanggil sama yang kuasa.
Jadi inilah suatu pelajaran buat kami dalam rangka menyambut bulan suci Ramadan juga gitu.
Suasana di pemakaman Jeruk Purut pada Hari Buruh memang lebih ramai dari biasanya.
Sejak pagi sudah ada ratusan orang yang datang berziarah.
Hal ini turut membawa rezeki bagi para penjaga makam yang mendapat uang tambahan dari para peziarah karena sudah merawat tempat peristirahatan terakhir kerabat tercinta mereka.
Seperti yang diungkapkan Iswandi.
Iswandi yang sejak 1995 bekerja sebagai penjaga makam mengaku bisa mendapatkan rezeki tambahan jelang Ramadan dan sesudahnya meski jumlahnya tidak menentu.
Ya kadang-kadang ada juga sih, ada yang bisa ngasih, kadang-kadang ngasih sembako, ada yang ngasih THR uang berupa uang, ada juga.
Ya gitu dah, tergantung keikhlasan dari mereka aja.
Suasana ramai di pemakaman diperkirakan akan berlangsung hingga jelang Ramadan, terutama pada akhir pekan terakhir sebelum dimulai ibadah puasa.
Arya Ditotama, Endra Rizaldi, Jakarta.